Darmawan Salihin, ayah mendiang Mirna, siap menjadi saksi dalam persidangan kasus pembunuhan anaknya.
Darmawan akan membuka fakta sebenarnya mengenai kematian anaknya.
Saya buktikan nih loh, Jessica ngeracun anak saya mati. That's it. Itu jahat kan dia? Orang nggak salah apa-apa. Loh, di Australia dia tuh baik loh, Mirna sama dia. Tapi dia masih menyangkal ya. Apa aja ditulungin. Ini sekarang aku baru ngomong nih, ditulungin apa aja. Baru ini. Saya juga baru tahu. Kok dia bisa jahat begitu sama Mirna gitu loh. Ada apa?